Beralih ke dalam negeri, untuk mempersiapkan diri tampil di ajang internasional, PSSI kini tengah mempersiapkan proposal dana kepada pemerintah.
Diharapkan dana tersebut bisa menunjang penampilan tim Merah Putih yang akan tampil di dua ajang internasional tahun ini.
Walaupun berseteru cukup lama dengan Kemenpora, namun PSSI tetap mengharapkan adanya bantuan dana dari pemerintah.
Khususnya untuk mempersiapkan tim nasional yang akan tampil di dua turnamen internasional pada akhir tahun ini.
PSSI pun telah melakukan rapat dengar pendapat dengan Komisi 10 DPR.
Yang salah satu agendanya adalah membahas bantuan dana APBN kepada tim nasional.
Wakil Ketua Umum PSSI Hinca Panjaitan mengatakan bahwa sumber pendanaan timnas salah satunya akan berasal dari pemerintah.
PSSI pun akan segera menyiapkan proposal dan program-program terkait kegiatan tim nasional.
Setelah sanksi FIFA dicabut, Timnas Indonesia.
Rencananya akan tampil di dua kejuaraan di sisa tahun ini.
Timnas U19 akan tampil di Piala AFF pada 11 hingga 24 September di Vietnam.
Sementara timnas senior akan ambil bagian di Piala AFF yang digelar di Myanmar dan Filipina.
November hingga 17 Desember.